Itu mulai Senin pagi, aparat pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Telah menutup terminal bus antar kota antar provinsi Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Para awak bus dan penumpang direlokasi ke Terminal Bus Terpadu Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Sejumlah papan trayek yang berada di Terminal Antar Kota Antar Provinsi Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Dicopot oleh petugas Dinas Perhubungan DKI Jakarta Senin pagi.
Bus-bus antar kota antar provinsi yang biasanya beroperasi di Terminal Bus Pulo Gadung.
Sudah tidak tampak lagi beroperasi di Terminal Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Para awak bus dan para penumpang direlokasikan ke terminal bus terpadu di Pulo Gebang, Jakarta Timur.

Mengaku relokasi ke terminal bus terpadu di Pulo Gebang menurunkan pemasukan mereka lantaran masih sepi penumpang.
Sejumlah penumpang mengaku lebih senang naik bus melalui terminal bus Pulo Gadung dibandingkan melalui terminal bus Pulo Gebang.
Terminal Bus Pulo Gadung kini dijaga oleh petugas kepolisian dan petugas Dishub untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan.